Lagi, Pak. Itu di sana ada lapangannya khusus. Oh, ya udah, jangan sampai telat, Pak. Iyalah. Ingat yang udah latihan semalam, Boy. Angin. Ya ini buat jaga-jaga aja, Boy. Kalau nanti geng anak menteng macem-macem sama kita.